Alogrow adalah produk tabungan unggulan berdenominasi rupiah dari Alobank.
Yang memberikan kesempatan kepada nasabah untuk mendapatkan imbal hasil yang optimal.
Seperti dibebaskan dari segala biaya administrasi bulanan.
Penarikan tabungan kapan saja tanpa dikenakan biaya penalti.
Yang bergantung pada jangka waktu penyimpanan saldo Alogro.
Jadi, semakin lama waktu menyimpan dana, maka semakin tinggi suku bunga yang diperoleh.
Biasanya di produk perbankan tabungan berjangka pada umumnya.
Itu ada periode holdingnya yang mana kalau kita tarik dana kita di luar periode itu.
Maka kita akan dikenakan penalti.
Nah, beda dengan Alogro, Alogro itu semua dana yang kita tarik kapan pun.
Itu teman-teman bisa tarik secara parsial ataupun full.
Dan semakin lama teman-teman hold, itu maka teman-teman bakal dapat bunganya lebih tinggi.

Nggak ada penalti sama sekali yang dikenakan ketika teman-teman itu tarik dana secara parsial ataupun full dari Alugro.
Itulah kenapa kita melihat bahwa Aloguru adalah produk cocok untuk generasi muda.
Yang baru mau mulai menabung dan mempersiapkan financial planning mereka ke depannya.
Selta yang baru menyandang status fresh graduate.
Sempat bingung mau memilih tabungan mana yang lebih menguntungkan bagi dirinya.
Karena telah berpenghasilan tetap di salah satu perusahaan swasta.
Setelah melakukan riset dan perbandingan,
Selta menilai Alogrow lebih menguntungkan karena fleksibilitasnya.
Pembukaan rekeningnya mudah melalui aplikasi Alobank dengan minimal penempatan dana awal sebesar Rp500.000.
Dalam aplikasi akan tertera total saldo semua pos rekening Allo Grow yang dibuat.
Berikut dengan estimasi bunganya.
Flexibility ngambil, kita bisa ngambilnya kapan pun gitu ya, tanpa dibatasin nih, let's say 6 bulan, 3 bulan.
Mungkin lebih agak sedikit konsumtif, tapi selama kita bisa manage itu bisa oke banget.
Lalu selain itu, kita juga bisa ngebagi tabungan kita ke beberapa kantong gitu.
Jadi misalnya aku mau tabungan yang untuk long term, jangka panjang.
Ada juga yang untuk short term, satu bulan nih misalnya untuk pengeluaran bulanan.
Lalu dipisahin lagi misalnya untuk some kind of self reward.
Sejak diluncurkan, PT Alobank Indonesia telah memiliki hampir 7 juta.
Juta nasabah.
Kehadiran Allo Grow berkontribusi pada kinerja keuangan Allo Bank melalui pertumbuhan dana pihak ketiga.
Alobank menjamin privasi dan data nasabah.
Serta diawasi oleh Otoritas Jasa Keuangan OJK dan Lembaga Penjamin Simpanan LPS.
Alobank dan CNN Indonesia merupakan anak usaha.
Dari CT Corp.